Dengan mengendarai sepeda motor listrik, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil dan Wali
Kota Medan, Bobby Nasution bersama komunitas anak muda pengendara sepeda motor berkeliling.
Kota Medan pada Rabu siang. Dalam pawai tersebut, mereka menelusuri jalan-jalan utama Kota Medan.
Dimulai dari Jalan Raden Saleh, Jalan Balakota, Jalan Stasiun, Jalan MT Haryono, Jalan Cirebon,
Jalan Pandu hingga berhenti di Jalan Pegadaian Medan. Selain untuk melihat kawasan kota Medan,
Pawai menggunakan sepeda motor listrik ini dilakukan Ridwan Kamil yang juga Ketua Asosiasi.
Daerah penghasil migas dan energi terbarukan untuk mengkampanyekan kendaraan dengan energi terbarukan.
Tiba di kawasan Jalan Pegadaian yang akan dijadikan kawasan wisata kuliner dan tempat.
Berekspresi Komunitas Anak Muda atau Railwalk, Ridwan Kamil berjanji untuk membantu mendesain kawasan.
Tidak hanya itu, dia pun akan membantu pendanaannya dengan menggunakan dana CSR PT.
Bank Pembangunan Daerah Jawa Barat dan Banten Tbk atau Bank BJB. Dari yang tadinya potensi kumuh.
Sekarang menurut saya akan jadi potensi wisata. Saya kebetulan punya Bank BJB tadi nawarin ke Pak.
Wali, kalau memang mau, saya menyumbang desainnya sedikit lah ya, percontohan, biayanya dari Bank BJB.
Ini jadi inspirasi dari yang dulu tempatnya potensi kumuh menjadi tempat yang istimewa kayak di Jepang.
Sementara itu, Wali Kota Medan menyambut baik niat dan rencana Ridwan Kamil. Dia berharap
Masyarakat juga berpartisipasi dalam penataan kawasan tersebut sehingga memiliki nilai ekonomi.
Ini rencananya kemarin tahap pertama setelah dimural dibuat bagus tiangnya, teman-teman dari komunitas.
bilang pak boleh ini tidak bisa disampai dengan pelik dari kawasan atauouveran yang terasa takut seperti itu

Saya pengen gambarnya nggak mau dari kami, karena kalian yang mengajukan, kalian yang menggambar desainnya.
Rupanya betul-betul kreatif orang ini, minta digambarin pula sama Pak Ridwan Kamil.
Ini terima kasih kepada Pak Ridwan Kamil sudah.
Bobby berharap dengan mengoptimalkan penataan kawasan Jalan Pegadaian Medan menjadi railwalk,
Nantinya kawasan itu dapat menjadi tempat aktualisasi kreativitas anak muda.
Sekaligus tempat berjualan para pelaku UMKM kuliner. Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.